Pasca santer diberitakan Ahok akan menjadi calon gubernur DKI pilihan PDIP.
Wali Kota Tri Rismaharini Kamis pagi secara mendadak berangkat ke Jakarta.
Risma sendiri mengaku ikhlas jika PDIP nantinya benar-benar mengusung Ahok sebagai calon gubernur.
Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini kemarin berangkat ke Jakarta.
Risma membantah jika keberangkatannya ini untuk bertemu dengan Megawati Soekarno Putri.
Ketua Umum DPP PDI Perjuangan.
Risma mengaku keberangkatannya ke Jakarta bertemu dengan Menteri PAN.
Untuk membicarakan berbagai masalah kebijakan perampingan SKPD.
Risma juga mengatakan tidak ada agenda bertemu dengan Megawati.
Sementara soal pengakuan Ahok atau Basuki Cahayapurnama yang mengaku sudah mendapatkan persetujuan dari Megawati.
Diusung oleh PDIP maju sebagai calon gubernur DKI Jakarta berpasangan dengan Jarot.
Risma mengaku ikhlas karena memang selama ini dirinya tidak ingin mencalonkan diri sebagai Gubernur DKI Jakarta.

Tahun 2017 mendatang.
Wahyu Pratama, Surabaya.